Aduh, udah lebih dari 1 jam nih, tapi kok yang nge-likes foto saya baru seratusan ya?
Ayo, siapa yang di sini suka insecure juga ataupun punya rasa khawatir berlebihan?
Atas jumlah like dari setiap konten yang kita post.
Ternyata nih, menurut survei dari Land IDU tahun 2017,
Memang sekarang media sosial udah jauh lebih kompleks daripada peruntukan awalnya.
Yang semula hanya untuk menghubungkan orang-orang via online.
Sekarang nih media sosial juga dijadikan tempat untuk mencitrakan diri.
Bahkan lebih parahnya lagi, banyak juga yang menggunakannya sebagai tolak ukur.
Apakah orang-orang di luar sana suka ataupun nggak suka sama kita.
Literatur menyebut media sosial adalah soal aksi dan reaksi.
Dari setiap konten yang pengguna bagikan, secara tidak langsung pengguna juga harus siap.
Atas segala respon yang menyertai.
Di era media sosial yang kini lebih kompleks, sering kali segala cara ditempuh.
Demi mendapat respon yang diharapkan.
Demi likes, viewers, engagement, tapi baik buruknya konten tak lagi jadi soal.
Mulai dari hoax, hate speech, dan konten negatif lainnya.
Akan dengan mudah kita temukan di berbagai platform.
Merespon hal ini, sejumlah perusahaan media pun lantas turut berbenah.
Sebut saja Instagram, yang beberapa waktu belakangan mulai menerapkan uji coba.
Penghilangan fitur like pada foto dan video yang diunggah pengguna.
Di sejumlah negara termasuk Indonesia.
Kebijakan ini pun mendapat reaksi beragam.
Ada yang tak setuju karena dinilai akan berpengaruh pada tawaran promosi.
Influencer dari para pengiklan?
Namun, ada juga yang
Yang tak mempermasalahkan hal tersebut.
Enggak sih, kalau sampai sekarang nggak terlalu mikirin itu.
Karena kayak aku nge-post bener-bener sesuatu yang aku pengen share aja.
Jadi bukan aku nungguin likes-nya berapa atau itu akan membuat aku jadi semangat lagi.
Atau kayak senang kalau likes-nya banyak.
Karena aku nge-share aja gitu, aku nggak terlalu mikirin feedbacknya ke aku akan seperti apa.
Mungkin banyak pekerjaan-pekerjaan zaman sekarang.
Yang mengandalkan social media, kalau itu dihapus akan berpengaruh kepada demand.
Dan engagement dia sama brand juga gitu.
Jadi I don't know, kalau buat aku sih nggak apa-apa.
Di sisi lain, menghilangkan fitur like dinilai juga akan mendorong pembuat konten lebih kreatif.
Menciptakan konten yang berkualitas dibanding berlomba mengejar like semata.
Bahkan disebutkan pula jika kebijakan ini akan berdampak baik bagi kesehatan mental para pengguna.

Pikir itu salah satu langkah yang menunjukkan itu tadi.
Bahwa saat netizen makin responsible, makin milih, makin ngerti konten berfaedah.
Platform juga mulai tahu bahwa kita juga nggak bisa lepas gitu aja.
Kita harus mengurangi hal-hal yang bisa menambah aspek-aspek negatif itu.
Kenapa? Kalau enggak nanti mereka ditinggal netizen kan?
Jadi platform juga mulai ditekan untuk kalau Facebook misalnya mengenai.
Hey, data privacy dong, rahasiaan data dong, kayak apa.
Jadi jangan kamu umbar-umbar data orang, ya kan.
Makanya Instagram mulai sadar bahwa oh ternyata Instagram juga like.
Itu bisa memacu depresi atau memicu.
Kalaupun bukan depresi, memicu target atau tujuan yang keliru gitu loh.
Orang posting bukan buat apa, tapi malah ngejar like.
Akhirnya bikin konten yang enggak-enggak demi like gitu kan ya.
Selain Instagram yang mulai menghilangkan fitur like,
Perusahaan teknologi raksasa lainnya, Google,
Juga mulai bergerak dalam memerangi penyebaran konten negatif di media sosial.
Salah satunya lewat
Google mengaku sadar jika dampak buruk media sosial tak dapat terhindarkan.
Oleh karena itu, lewat gerakan ini,
Pengguna media sosial diajak untuk berani menyuarakan konten yang positif.
Dan bersama memerangi konten negatif melalui tombol report.
Jadi kalau misalnya ditanya sadar apa enggak, sadar.
Dan apa yang telah dilakukan salah satunya lewat movement ini gitu, salah satunya.
Di mana kita mencoba untuk meningkatkan awareness kepada teman-teman.
Terutama teman-teman pemuda ya, untuk speak out.
Kita juga mengedukasi user gimana caranya ngelaporin kalau melihat konten-konten yang bisa dibilang harmful.
Di YouTube dan di Google sendiri, di setiap produk itu ada button buat reporting sebenarnya.
Jika berbagai perusahaan media sosial saja
Sudah tergerak membenahi aplikasi guna meredam dampak negatif bermedia sosial?
Sebagai pengguna, kita juga dapat mulai dari sekarang.
Jadi pengguna cerdas dengan bijak bermedia sosial.